Menjelaskan akan membuka 77 ribu undangan bagi masyarakat.
Untuk mengikuti upacara secara virtual.
Di mana masyarakat bisa berinteraksi dan menikmati hiburan.
Kita tambahkan pada tahun ini juga.
Kita mengundang masyarakat terbatas.
Masih terbatas, kurang lebih 1.000 sampai 2.000.
Kurang lebih 2.000-an pada pagi hari.
Dan di 2.000 sampai 3.000 di sore hari.
Ditambah kami panitia tetap menyelenggarakan secara virtual.
Perbedaan tahun lalu adalah kami tidak mengundang masyarakat.
Tetapi kali ini kita undang masyarakat terbatas.
Selain itu, masyarakat juga bisa hadir langsung.
Namun, wajib memenuhi alur dan proses pendaftaran.
Melalui laman pandang.istananegara.
Berbeda dari tahun lalu.
Peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-77 di Istana Merdeka.
Akan diselenggarakan terbuka untuk masyarakat.
Bagi masyarakat yang ingin mendaftar,
Kemudian lakukan register dengan klik opsi daftar sekarang.
Pilih salah satu jenis kehadiran.
Upacara hadir langsung.
Setelah itu masyarakat bisa isi form pendaftaran.
Yang berisi identitas pribadi.
Selanjutnya melakukan konfirmasi dengan link email yang sudah didaftarkan.
Kemudian periksa email secara berkala.
Untuk melihat informasi selanjutnya.
Kemudian mengikuti acara sesuai permohonan.
Nah, saat hari H pada tanggal

dan sudah melalui pendaftaran
Yang sudah lolos verifikasi.
Wajib membawa surat undangan resmi.
Dan juga surat sertifikat vaksin booster.
dan juga surat sertifikat vaksin booster
Setelah melakukan pendaftaran,
Masyarakat juga harus memenuhi syarat lainnya.
Seperti minimal usia 18 tahun.
Dan tidak diperkenankan membawa balita.
Membawa undangan resmi.
Menunjukkan hasil swab antigen negatif saat 17 Agustus.
Disarankan menggunakan baju adat.
Menempati tempat duduk sesuai blok.
Tidak membawa makanan dan minuman dari luar.
Serta menjaga suasana kondusif.
serta menjaga suasana kondusif
Bagi Anda yang ingin hadir langsung memperingati upacara
HUT RI di Istana harus buru-buru nih mendaftar.
Karena kuotanya terbatas, yaitu 2.000.
Undangan fisik untuk upacara detik-detik proklamasi.
Dan 2.500 untuk upacara penurunan bendera.
Bagi kalian yang tidak mendapatkan undangan fisik,
Jangan khawatir karena pemerintah menyiapkan 77.000.
Undangan virtual yang tidak kalah seru.
Di mana bisa berinteraksi dan juga bisa menyaksikan berbagai macam hiburan.
Nova Nayantaka, Devi Fitriani, Jakarta.